Aku. Dia suruh aku pergi dari Jakarta, suruh pamit sama kalian semua. Kalau dia lihat aku di sana, aku bisa diamuk nanti. Bisa nggak sih tuh kamu nggak stupid? Sama Bella. Bella mana? Masih kok, tenang. Bella baik-baik aja. Tadi dia ada di koridor.
Dek, Dek, ya Allah, syukur alhamdulillah.
Dek, kamu baik-baik aja kan?
Ini sebenarnya apa sih yang terjadi?
Pasti dia kan yang mau mencelakakan Syifa.
Iya kan, Bella?
Malahan Afif menyelamatkan aku dan juga Syifa.
Dan sekarang Afif malah terluka, Kak.
Afif udah mati-matian menyelamatkan aku dan juga Syifa.
Dia malah mengorbankan dirinya sendiri.
Jadi ternyata Afif menolong Bella dan bayinya hingga dia sendiri yang celaka.
Pada anak saya.
frau keluar udah
Pembawa sial. Anak saya jadi
Keterlaluan kamu tuh. Tante, Tante boleh.
Mohon Tante cepat temui dokter.
Secepatnya. Kalau enggak, Afif gak bakal bisa ditangani secepatnya.
Aku mohon Tante, tolong temui dokter sekarang.
Tante Sylvia nggak boleh melihat Syifa.
Aku gak mau dia menyakitinya.
Gak usah ngatur kamu tuh.
Kenapa? Kenapa suami gue ada di tempat kejadian?
Lo telepon dia kan?
Lo sengaja ingin mencelakakan dia. Karena apa?
Karena dia gak percaya kalau anak haram itu anak lo.
Iya, makanya lo mau mencelakakan dia.
Aku yang menelpon Om Afif, bukan Tante Bella.
Bener-bener lo ya gak tahu malu.
Lo mempergunakan anak kecil untuk menjerat suami gue.
Urusan kita belum selesai.
Gue bakal bikin pelajaran sama
jangan sakiti bella
jangan sakiti bella
Jangan sakiti Bella.
Bella, keluarga Afif ada di sini.
Jadi kamu nggak perlu ngurusin lagi.
Aku mau di sini.
Aku mau temenin Afif.
Bella, kamu gak ngeliat tadi perlakuan keluarganya Afif?
Kamu udah gak dianggap lagi.
Kamu udah gak ada hak di sini, Bella.
Sekarang buat apa kamu tetap ada di sini, Dek?
Bella, aku tahu Afif udah nyelamatin kamu dan Syifa.
Tapi kita udah ngebales itu.
Kita udah nganterin Afif ke sini.
Kamu gak ada utang budi apa-apa sama Afif.
Lebih baik kita pulang.
Buat apa kamu bertahan di sini?
Aku tetap di sini.
Aku gak akan ninggalin Afif sendirian.
Mas Eko, Mbak Nur.
Mas Iko sama Mbak Nur pulang duluan aja.
Biar aku di sini, Mas.
Aku akan jaga Bella.
Aku akan bujuk Bella untuk pulang ke rumah.
Ayo sayang. Bella, tunggu.
Tolong lepasin aku, Reno.
Aku mau ketemu sama Afif.
Kamu ikut aku pulang ya.
Lepasin, Edo, lepasin.
Gak akan aku lepasin.
Aku mau ketemu sama Afif.
Dia hampir meninggal hanya untuk selamatin aku dan juga Syifa.
Aku emang bukan istri sahnya Afif.
Tapi dia adalah ayah dari anak aku.
Aku gak akan membiarkan dia sendirian, Reno.
Laki-laki yang sedang berjuang mempertahankan nyawanya itu adalah sahabat aku dari kecil.
Dia belahan jiwaku, Reno.
Loh.
Dan kamu malah menyuruh aku untuk meninggalkan dia.
Dan membiarkan dia melawan masa kritisnya sendirian.
Bella, dengarkan aku. Enggak.
Mungkin sekarang dia sudah menikah dengan perempuan lain.
Tapi bukan berarti aku tidak bisa peduli lagi sama dia.
Aku gak akan tinggalin rumah sakit ini sebelum aku tahu keadaan dia udah membaik atau enggak.

Aku
aku akan merayakan dia
aku akan mencari dia
aku akan mencari dia
aku akan mencari dia
Bi.
Pacar mama itu si Om Rafiq. Emang gak pernah becus kerjanya.
Ini ada apa ya, my baby?
Kok telpon langsung marah-marah gitu?
Asal Mama tahu ya, Bella sama bayinya selamat, Ma.
Aduh, my baby, kamu tuh ngomong apa sih?
Kamu ngomong tuh kencengan dong.
Bella masih hidup, Ma.
Bella sama bayinya masih hidup.
Mama tahu gak sih? Afif sekarang.
Hampir mati gara-gara nolong Bella dan bayinya.
Kenapa sih, Ma?
Yang dilakukan sama Om Rafiq itu gak pernah becus.
Sekarang gini aja deh, Ma.
Mama ke rumah sakit.
Jadi biar Tante Sylvia gak curiga sama kita.
Oke, Mama ke rumah sakit.
Sih kamu teriak-teriak?
Aku ini belum tuli loh.
Semua hal yang kamu lakukan selalu aja gagal, gagal, gagal.
Bella sama bayi masih hidup, Rafiq.
Mereka masih hidup.
Afif yang berusaha menyelamatkan mereka sekarang hampir mati.
Gimana mungkin Afif tiba-tiba datang menyelamatkan mereka?
Kalau kata Cynthia, anak kayak Reno.
Anaknya Reno yang nelpon Afif.
Dia tuh selalu aja terlibat dalam urusan kita.
Aku harus segera mencari anak buahku.
Aku harus menyingkirkan mereka.
Mereka udah gagal dalam misi.
Kalau nggak mereka akan ditangkap sama Reno.
Aku malah kena masalah nanti.
Ngapain kamu? Mau pergi?
Hah, yang harusnya kamu lakukan itu adalah kamu datang ke rumah sakit.
Kasih dukungan ke dia.
Supaya dia gak curiga sama kamu, paham?
Gak mungkin dong aku ke sana ke rumah sakit.
Karena aku yakin saat ini juga Reno pasti di sana.
Reno itu udah ngancam aku.
Dia suruh aku pergi dari Jakarta.
Pamit sama kalian semua.
Kalau dia lihat aku di sana, aku bisa diamuk nanti.
Bisa gak sih tuh kamu gak stupid?
Gak mungkin juga Reno sekarang berani macem-macem sama kamu.
Keponakan kamu tuh lagi sekarat.

Yang ada mereka malah tambah curiga sama kamu. Ayo, ayo balik ke rumah saya.
Aku selalu berharap.
Kamu bisa mencintai aku seperti mencintai Afif.
Karena ada perempuan yang.